Apa? Apa urusannya sampai terlambat pulang karo aku? Saya hamil.
Dan Mas Tarjo yang melakukannya. Ini buktinya saat pertama kali kita melakukannya. Apa?
Apa iki? Tidak mungkin. Tidak mungkin.
Tinggal tunggu reaksinya. 15 menit lagi.
Ternyata Tarjo dan Juminten itu bukan saja cukup cerdas, tapi gila. Sekarang mereka itu
Berdua bikin perusahaan rekaman. Tarjo bikin album untuk Juminten. Lalu siapa orang mau beli albumnya?
Kita dong yang harus menggagalkannya. Tapi berapa dana lagi yang harus kita keluarkan, Mas? Kita harus membeli satu.
Pekerjaan orang sinting namanya, Mas. Kayaknya ini usaha kita terakhir deh, Mas. Memang usaha kita.
Yang terakhir.
Mucho.
Saya mau mengecek surat-surat penting yang Tuan simpan di brankas.
Saya lupa nomor brankasnya.
Cuma itu, Tuan.
Uang dan perhiasan.
Ini nggak ada apa-apanya.
Jika dibandingkan dengan gue menjadi istrinya Tarjo.
Ya, Tarjo akan menjadi orang yang sangat kaya.
Dari awal aku tak pernah percaya kata-katamu. Ada. Aku hanya melihat.
Ini kasihnya enggak bagus loh. Enggak, ini nipu.
ini udah usah
Dipajang, Bro.
Aduh.
Aduh.
Ya.
Aja, Mas.
Baru ya.
Oke.
Mas.
Main belakang aja.
silahkan c jul
Ini tidak masuk di akal juga.
Kamu tahu, Jum?
Penjualan album kamu, Jum.
Udah 500.000 keping dalam waktu 2 minggu, Jum.
500.000.
Tapi aku nyanyinya udah biasa kok.
Nggak keren gitu loh kayak band-band.
Kamu tahu keuntungan pemasukan kita berapa?
Tahu, mau tahu?
Aku udah terlanjur begini.
Aku juga pusing, Jum.
Billboard billboard itulah apa.
Maaf Pak Tarjo.
Di luar banyak wartawan ingin mewawancarai Mbak Juminten.
Wartawan-wartawan mau mewawancarai aku.
Mereka aja. Tidak baik.
Membuat mereka menunggu.
Duitnya malah tambah banyak.
Kamu boleh nyanyi di mana aja.
Di panggung di mana aja boleh.
Honor yang kamu dapat.
Kamu tak sumbangi.
Sama yatim piatu.
Nah, siapa tahu.
Jadi cepat habis.
Kita belum gagal ini.
Kita belum gagal.
Kan kita menghabiskan.
Tapi kita ndak beli barang.
Kita ndak mungkin untung.
Ya Thomas?
Buat bangun masjid.
Bangun panti asuhan.
Sekolah-sekolah buat anak-anak miskin.
Di dunia kita memang tidak dapat keuntungan.
Ya toh, Mas?
Apa ya, Jum? Ide kayak gini.
Gak muncul dari dulu ya.
Orang lagi mumet ya.
Ya mungkin Tuan Mangku Harto.
Memang pengen kita melalui ini.
Temui mereka cepat.
Mereka udah nunggu dari tadi tuh. Mbak, gimana sih rahasianya Anda bisa mendapatkan 500.000 keping dalam waktu 2 minggu? Mbak, apa Mbak punya hubungan khusus dengan produser sini?
Produser.
Ya, gendengnya orang asal mata kemplang juga. Terus kira-kira kapan Anda mengeluarkan album baru lagi? Ya, Kita akan.
Saya sama dia nikah dulu ya.
Rencananya untuk menikah? Dua pembantu tolol itu tidak akan pernah.
gedengnya orang asal minta kembali
terus kira kira kapan
kita akan menang
terus kapan rencananya untuk menikah
dua pembantu tolo itu tidak akan pernah